Asma, dia mau dekat dengan si Kevin.
Nah, kalau Abah.
Memaksakan kehendak Abah.
Dia tidak akan senang.
Dia pasti akan sedih.
Terus, disedih terus.
Kasian si Asma.
Kamu jangan khawatir lagi ya.
Teh kecewa sama Asma.
Oma tahu abah kamu itu kan orangnya.
Dan berjiwa besar.
Dia pasti ngertiin kamu.
Makasih, Oma.
Lihat aja nanti, Asma.
Saya akan membuat.
Kamu begitu sengsara.
Begitu juga dengan kamu, Alda.
Untuk mendapatkan Mas Kevin.
Alda teh juga udah berhasil.
Membuat Mami Kevin menerima Alda.
Alda pokoknya akan mendapatkan.
Semua keinginan Alda.
Jadi Abah nggak mau pulang ke kampung?
Kalau kamu mau pulang.
Abah mau di sini.
Biar dekat sama si Asma.
Kalau Abah mau tinggal di sini.
Restu juga tinggal di sini.
Iya, tapi Bah.
Kita kan gak bawa pakaian.
Nggak usah dipikirin itu.
Nanti Abah beliin.
Kita cari, kita tinggal di mana.
Kalau perlu mah beli aja lah.
Cukup uangnya, Abah?
Nek, bapak ini nyari kontrakan.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ini, Pak.
Apa adanya.
Ya, Pak.
terima kasih pak
Ah, ini.
Juga sudah.
terima kasih mw unaimu

Teduh aja.
Kalau nanti kondisi kamu sudah membaik.
Kamu sudah boleh pulang.
Kami benar-benar nggak punya uang, Bang.

Iya, Pak.
Ayo buka.
Ampun, Bang. Ampun, Bang.
Kamu nggak usah ikut campur.
Ini jangan, kasihan atuh.
Iya.
Kenapa lu mukulin temen gua, ha?
Jangan ke sini lagi ya.
Terima kasih, Bah.
Makasih, Bah.
Bah, hebat sekali, Bah.
Abah berani sekali melawan mereka.
Bos mereka itu mafia loh, Bah.
Ya, Abah mah bukannya sombong.
Ini punten pisan, bukan sombong Abah teh.
Abah mah nggak takut lah selama Abah membela kebenaran.
Iya, betul, Bah.
Tapi nanti kalau mereka datang lagi untuk nagih pajak bagaimana, Bang?
Bilang aja tuh pajaknya udah bayar sama Abah gitu.
Nagihnya sama Abah.
Oh iya, Pak. Makasih, Pak.
Terima kasih, terima kasih.
Makasih, Bos.
Terus apa kita juga harus bayar uang keamanan sama Abah?
Oh, ya nggak usah.
Bayarnya sama Allah, jangan sama Abah.
Udah tuh kalau gitu.
Silahkan kerja lagi.
Sekali lagi makasih ya, Bang.
Bah, Abah tinggal terus di sini aja, Bah.
Ya, insya Allah begitu.
Tapi kan Abah harus cari uang ini buat bayar kontrakannya.
Bapak mah nggak usah mikirin itu.
Lagian saya kan sudah tidak punya beban untuk bayar keamanan.
Jangan gitu.
Itu makan haknya Nek Yanti.
Harus dibayar.
Bah, cari kerja itu kan susah, Bah.
Gimana kalau anak Abah narik bajai saya, Bah?
Bajai, mau kan?
Restu mau kok.
Tapi kalau dia narik bajainya Bapak, Bapak bagaimana?
Ah, nggak usah takut.
Pak Deden ini kan juragan baja.
Assalamualaikum. Bye.
Mak ke belakang dulu ya.
Buatkan minum buat Oma.
Kamu antar Kevin ke kamarnya.
Mau Asma bikinin minum tuh?
Sebaiknya kamu kasih sarapan Kevin buru-buru supaya dia
Cepet sehat lagi.
Oh, ini buat Mas Kevin.
Terus Oma juga maunya kamu selalu dekat dengan Kevin.
Kan kalau Teh Alda ngerawat Mas Kevin teh berarti kan bagus.
Ada yang merhatiin juga.
Oma juga nggak mau kalau sampai Alda bisa meluluhkan hati Kevin.
Pokoknya mulai sekarang kamu sudah harus hati-hati sama sekeliling kamu.
Walau sama kakak kamu sekalipun, ya.
Oma bukan mengajar kamu untuk berburuk sangka atau memfitnah.
Asma anterin dulu ya.
Kevin mau sop buntut.
Dia minta kamu yang beliin.
Masa kamu nggak tahu?
Depan juga banyak.
Cari sampai dapat.
Kamu gak nemenin Kevin?
Katanya teh Mas Kevin mau ngomong sama Ibu Mami sama Bapak Papi.
Terus Mas Kevin juga minta tolongin beliin sop buntut.
Kok kamu yang mesti beli?
Kan ada Ijah, ada Surti. Tenang naon atuh, Oma. Kan Asma juga
Bisa beli sendiri.
Kamu angkat telepon.
Ntar ya, Oma.
Iya, Om mau bicara sama Pak Adam?
Ya, tunggu sebentar ya, dipanggilin.
Asma, ngapain kamu di sini?
Asma, saya minta kamu untuk belikan Candy sop buntut.
Kok belum berangkat?
Eta teh ada telepon buat Bapak Papi.
Selalu banyak alasan.
Kamu itu males ya sebenarnya ya?
Nggak mau ya pergi ya?
Kalau saya suruh, kamu seharusnya langsung pergi.
Mami, Mami ini kenapa sih?
Kenapa Mami marah-marah terus?
Dia itu salah.
Emangnya Mami sendiri nggak pernah berbuat salah?
Mami selalu benar, gitu.
Mas Kevin, Asma salah.
Jangan marahin ibu Mami.
Kalau gitu sekarang Asma pamit dulu ya.
Mau beli sup.
Ibu Mami, Papa, Papi.
Mas Kevin, Mas Kevin teh mendingan sarapan dulu.
Itu udah Alda siapin.
Ya kalau nggak mau makan ya buah-buahnya aja.
Kevin, kamu harus makan buah.
Dan kamu juga harus menghargai kasih sayang Mami.
skearen confide sea soil ini udah sudah diam kan
Ayam goreng. Sop buntut sate.
jalan jalan men
Ah, mau dibungkusnya?